Sementara itu secara terbuka Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa bilang soal gaya politik Golkar yang cenderung merapat pada pemerintahan yang akan sunrise ketimbang pemerintah yang sudah sunset.
Berikut ini cuplikan pernyataan dari Erwin Aksa dalam program podcast Lanturan di channel YouTube Kompas TV.
Kebiasaan Golkar itu mendekat kepada pemerintahan yang lagi sunrise.
Iyalah, kalau yang kira-kira udah mau, ini nih, cara membaca gini. Oke, gimana? Yang lagi sunrise.
Karena yang Lebu Sunset kan selesai Oktober.
Gitu loh poinnya. Ada sunrise, ada sunset.
Itu loh. Iya kan saya Pak Joko, Golkar menang 2004.
Jadi selalu mendekat yang lagi sunrise, yang lagi sunrise itu nanti Oktober. Pak JK-nya sunrise, ya kan? Aduh.
Berhasil mengambil Golkar waktu itu. Karena Golkarnya ingin mendekat dengan yang sunrise.
Tapi ini masalahnya yang lagi sunset mau sunrise lagi.